Nah, terus yang di tengah-tengah ini nanti mau dibikin apa?
Nanti aku mau bikin foto aku sama Oma.
Terus di bawahnya aku mau tulis.
Ya Allah, betapa murninya hati kamu, sayang.
Jauh dari kebencian.
Jauh dari amarah.
Andai kamu tahu, Rena.
Oma ditahan di kantor polisi.
Boleh nggak Papa ajak Elsa dan Nino sekalian ketemu Mama?
Mama pasti senang juga kan kalau ada Elsa hadir.
Cucu opa yang gemes.
Kakak tuh gak habis pikir sama kamu.
Bikin malu aja keluarga.
Uang arisan orang kamu bawa pergi 100 juta.
Tas dari butik.
Laptop teman kamu 20 juta.
Kakak tuh sayang sama kamu, tapi gak begini caranya.
Kamu tuh perempuan.
Kamu mikir masa depan kamu.
Gak usah sok mendadak peduli sama aku.
Emang kakak tahu apa tentang aku selama ini?
Orang selama ini juga di penjara.
papa mama gak ada
Gak ada.
Kok dia selalu sendiri?
Sendiri. Oh.
Bahkan waktu aku kecelakaan.
Kecelakaan, kakak.
Setelah keluar penjara.
Sekali dua kali doang nemenin aku.
Lagi dia nih. Kakak tuh sayang sama kamu, tapi nggak begini caranya.
Kamu tuh perempuan.
Kamu mikir masa depan kamu.
Gak usah sok mendadak peduli sama aku.
Emang kakak tahu apa tentang aku selama ini?
Mau selama ini juga di penjara.
Papa mama gak ada?
Aku nih selalu sendiri, Kak.
Waktu aku kecelakaan?
Kakak gak ada kan?
Setelah keluar penjara.
Sekali dua kali doang nemenin aku.
Kakak tuh cuma ngurusin teman-teman kakak.
Jangan salah paham.
kakak tuh emang gak pernah peduli sama aku

kayak masa dulu
Aku gak mau, nggak.
Kehadiran aku di hidup kamu.
Malah ngebuat Catherine merasa tersingkir.
Bukan kamu yang salah.
Cuman satu sisi aku ngerasa.
Udah menjadi kakak yang gagal buat dia.
Aku gak bisa membimbing dia untuk jadi orang yang jauh lebih baik.
Semuanya akan jauh lebih baik.
Dan aku juga gak mau ada salah paham antara kamu sama adik aku.
Segini banyak chat gue ke Elsa.
Satupun gak ada yang dibalas.
Gue ngarepin si Elsa, kenapa si Rafael yang nelpon sih?
Udah, mendingan lo gak usah mikirin bini orang terus.
Mendingan sekarang kita jalan-jalan.
Kita kan udah lama gak ketemu.
Iya juga sih.
Makin suntuk gue di rumah.
Mau ketemu di mana?
Yaudah, ntar gue ke sana ya.
Oke, gue tunggu ya.
Jangan sampai lo nggak datang lo.
Liv, ntar jadi ya.
Kamu. Ini udah malam banget loh, No. Dia belum pulang.
Nanti aku kasih gambar hati.
Nah, terus yang di tengah-tengah ini.
Nanti mau dibikin apa?
Aku mau tulis.
Betapa murninya hati kamu, sayang.
Jauh dari kebencian.
Jauh dari amarah.
Andai kamu tahu, Rena.
Oma ditahan di kantor polisi.
Karena kasus pembunuhan yang dituduhkan ke mama kamu.
Opa kok sedih?
Terharu. Opa cuma.
Lagi mikir kok cucu opa.
Jago banget ya bikin begininya.
Terus sayang banget sama oma.
Opa bersyukur sekali.
Makasih ya sayang.
Selalu jadi anak yang baik dan soleha ya.
Aku gak bilang ke Al dan Andin soal Elsa.
Tapi aku gak akan menghalangi Al dan Andin mencari bukti-bukti.
Andin berhak tahu siapa pelaku sebenarnya.
Saya mau lapor, Pak.
Ya, kemarin waktu saya nanya Sumarno.
Dia bilang kalau dia pasang lotre itu karena ditawarin sama tetangganya, Pak.
Jadi tadi saya ke rumah lamanya Sumarno di Bogor.
Dan saya ketemu sama Rozak, Pak.
Terus bener, Rozak yang ngajak Sumarno pasang lotre.
Itu dia, Pak.
Ternyata Rozak ini marbot masjid, Pak.
Dia nggak mungkin main lotre.
Dan Rozak juga bilang kalau Sumarno ini bukan tipe orang yang suka main judi, Pak.
Kayaknya Sumarno cuma asal-asalan nyebut nama Rozak, Pak.
Saya yakin ada yang dia sembunyiin.